Kabar duka kembali menyelimuti dunia kedokteran Indonesia. Denny Dwi, seorang dokter yang bertugas
Di Kabupaten Sampang, Jawa Timur, meninggal dunia dan dinyatakan positif COVID-19. Almarhum meninggal.
Pada Senin dini hari setelah dirawat di Rumah Sakit Universitas Airlangga, Surabaya. Sepekan.
Sebelumnya, kedua orang tua Dr. Denny yang berstatus PDP juga meninggal dunia. Ayah Dr.
Denny berprofesi sebagai mantri dan ibu Dr. Denny berprofesi sebagai bidan desa.
Juru bicara gugus tugas COVID-19 Kabupaten Sampang Muhammad Juwardi mengatakan istri almarhum Dr.
Denny yang juga berprofesi sebagai dokter di salah satu puskesmas di Kabupaten Sampang.
Juga positif COVID-19. Sedangkan anaknya juga diduga terpapar virus corona. Saat ini.
Istri dan anak Dr. Denny tengah dirawat di Rumah Sakit Universitas Airlangga, Surabaya.
Namanya Pak Suwito juga meninggal. Bahkan ibunya, ya, istrinya Pak Wito juga meninggal. Namun
Kepastian COVID, yang satu yang dokter Denny ini positif. Istri dari Denny sekarang sedang diisolasi.
Surabaya juga sakit sekarang ini, termasuk anaknya. Positif ya, istrinya positif. Berarti juga.
Termasuk anaknya Bapak ya? Dimungkinkan, dimungkinkan, tetapi sekarang masih belum.
Ketua Tim Kuratif.
Tugas Percepatan Penanganan.
Meninggalnya Dr. Denny dan Dr. Dibyo.
Maka total dokter yang terpapar.
COVID-19 di Jawa Timur.
Mencapai 57 orang.
Di antaranya meninggal dunia.
Sedangkan total jumlah.
Tenaga kesehatan yang terkonfirmasi.
Saat ini sebanyak 175 orang.
Dari jumlah ini,
Persennya telah meninggal dunia.
Dan lainnya masih menjalani perawatan.
Serta isolasi mandiri.
Tim Liputan CNN Indonesia.